Kita beralih ke informasi lainnya, Kementerian Komunikasi dan Informatika menghimbau masyarakat agar tidak turut memperkeruh penanganan pemulihan pasca gempa dengan menyebarkan berita menyesatkan atau hoax.
Kemenkominfo menyediakan media center sebagai pusat informasi gempa Lombok. Penyebaran berita dan informasi yang menyesatkan tentang gempa Lombok semakin membuat korban ketakutan.
Kementerian Komunikasi dan Informatika menghimbau masyarakat agar berhati-hati menyebarkan hoax dan menindaklanjuti berita menyesatkan tersebut karena ada ancaman hukuman 4 tahun penjara dan denda 750 juta rupiah sesuai dengan Undang-Undang ITE.
Tindak lanjut dari hoax itu yang pertama, kalau hoaxnya itu memang sudah melanggar norma-norma.
Melanggar aturan yang ada, tentu akan ditindaklanjuti oleh polisi, oleh kepolisian.
Tapi kalau misalnya akun-akun tersebut memang dilaporkan, diadukan oleh masyarakat kepada Kominfo untuk dibatasi aksesnya atau diblokir, ya kami Kominfo akan memblokir.